Umat muslim tentunya menyambut baik bulan suci ini karena banyak amalan menanti, salah satunya ibadah puasa.
Pada bulan puasa, umat muslim akan memulai kebiasaan berbeda dengan bulan-bulan sebelumnya.
Mulai dari bangun dini hari untuk mempersiapkan sahur, hingga harus menahan lapar dan haus kurang lebih 13 jam.
Hari pertama puasa biasanya menjadi hari terberat.
Tak jarang, karena tidak terbiasa akan bangun kesiangan untuk sahur dan lemas saat menahan lapar dan haus.
Bisa ada energi gitu ya untuk saya kumpulkan gitu ya. Karena kadang kegiatan kan kita bisa sampai malam, kadang jadi nggak kebangun pas sahur, ya udah mau gimana.
Kalau aku walaupun telat aku tetap minum, tapi nggak makan.
Habis itu niat, selesai itu lanjutkan aja aktivitas seperti biasa. Gitu.
Kalau telat sahur sering sih, Kak.
Jadi mungkin selama belum subuh sih, kalau belum subuh kita masih bisa sahur.
Tapi kalau nasi, saya banyakkan sayur ya untuk makan.
Kan kalau makan sayur itu lebih banyak energi yang akan dihasilkan dalam sehari-hari.
Makan makanan yang bergizi juga, terus sama banyak minum.
Dari sahur sampai pas buka puasa juga banyak minum, udah gitu aja sih, Kak.
Pastinya karena kita orang Indonesia, nasi yang penting.
Sayur sama lauk pauk seperti ikan atau ayam, habis itu makanan penutupnya sama buah.
Biasanya kalau sahur sih yang gampang-gampang aja sih, paling nasi telur dadar atau mungkin ke warteg-warteg terdekat lah paling seperti itu.
Ahli gizi menyebut salah satu persiapan puasa yang penting untuk Anda lakukan adalah menjaga kesehatan dan stamina tubuh dengan mengatur asupan makanan yang sehat serta bergizi.
Agar puasa terasa lebih ringan dan lancar, perhatikan dan seimbangkan antara kebutuhan energi, protein, lemak, dan penuhi pula zat besi dan cairan bagi tubuh, baik pada waktu sahur maupun berbuka dengan baik.
Perhatikan kebutuhan energinya dulu, kemudian perhatikan kebutuhan protein kita dulu, bikin taktis mau bagi bagaimana, tergantung dari apakah Anda akan segera beristirahat atau tidak setelah sahur atau tidak gitu.
Nah, kemudian setelah kita energi kita sudah tahu, protein kita sudah tahu, kemudian yang perlu kita pikirkan adalah kebutuhan zat gizi mikro. Nah,
Ahli gizi juga menambahkan tubuh akan beradaptasi dengan kebiasaan baru selama 3 hingga 5 hari.
Disarankan saat tubuh beradaptasi dengan pola puasa, kurangi aktivitas berat yang terlalu menguras tenaga.